Dan kami mengawali CNN Indonesia Today dengan kabar bahagia dari Olimpiade 2016 di Rio de Janeiro, Brasil.
Kontingen Indonesia berhasil mengembalikan tradisi emas Olimpiade dari cabang olahraga bulu tangkis.
Pasangan ganda campuran nomor 1 Indonesia Tontowi Ahmad Liliana Natsir meraih emas dengan menyingkirkan pasangan Malaysia Chan Peng Soon Goh Yin dalam partai final yang berlangsung Rabu malam waktu Indonesia.
Ya, dan laga final ganda campuran di Rio Centro Pavilion 4 Rio de Janeiro, Brasil ini menjadi yang paling ditunggu-tunggu masyarakat Indonesia.
Bermain apik dan konsisten, Tontowi Liliana menghadiahi medali emas Olimpiade di Hari Kemerdekaan Indonesia dan Indonesia Raya pun berkumandang di Olimpiade Brazil pada 17 Agustus waktu setempat.
Pada set pertama, Owi Butet tak mendapat perlawanan keras dari ganda.
Pasangan Malaysia dengan skor 21-14. Pasangan Chan Goh sempat menunjukkan perlawanan pada set kedua, namun penampilan apik pasangan Merah Putih akhirnya berhasil meraih medali emas pertama yang sekaligus menjadi kado untuk Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-71 dan skor akhir di set penentu.
Lalu apa saja yang dirasakan?
Peraih medali emas ganda campuran bulu tangkis Olimpiade 2016, Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir.
Ya, koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji telah berbincang dengan pasangan nomor 1 Indonesia tersebut.
Satu-satunya wakil Indonesia yang tersisa di cabang olahraga bulu tangkis di Olimpiade 2016, pasangan ganda campuran Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir akhirnya sukses merebut medali emas.
Dan medali emas ini sekaligus menjadi kado yang manis bagi Indonesia karena diraih bertepatan dengan Hari Kemerdekaan Indonesia pada tanggal 17 Agustus.
Bersama saya Mbak Liliana Natsir. Halo Mbak.
Mbak, saya panggil Butet ya.
Mbak Butet, ini Anda bersama Tontowi sempat diragukan lah karena dianggap sepanjang tahun prestasinya tidak stabil.
Tapi Anda mampu membuktikan bahwa puncak penampilan Anda berdua diraih di Olimpiade 2016 ini.
Gimana komentar Anda nih, Mbak Butet?
Ya, pastinya dengan prestasi ini, dengan juara Olimpiade ini kita menjawab semua keraguan masyarakat Indonesia, semua keraguan para pecinta bulu tangkis tentang saya dengan Tontowi.
Kemarin yang kita kalah itu dari Super Series, kejuaraan dunia, kita balas sudah di Olimpiade ini dan luar biasa lah leganya.
Kalau kita mereview tadi pertandingan pas final tadi nih Mbak, Anda berdua kan tampil terlihat begitu tenang, begitu fokus.
Tapi tadi Mas Tontowi sempat kepancing ya Mbak, sempat melakukan protes ke service judge pada game kedua.
Tapi Anda terlihat bisa mampu menenangkan gitu.
Bisa ceritain nggak sih Mbak yang terjadi di lapangan saat itu apa Mbak?
Ya, kalau kita sih memang dari awal kita udah sering ngobrol.
Dan kita udah bertekad apa pun yang terjadi, apa pun situasinya kita harus tetap kompak.
Komunikasi kita tetap harus baik.
Karena tidak ada lagi yang bisa di lapangan itu hanya kita berdua.
Jadi salah satu membuat kesalahan atau salah satu tegang atau salah satu kelihatan bingung.
Satunya lagi harus terus memotivasi dan membangkitkan lagi biar permainan itu bisa kembali normal.
Kalau saya tadi sudah bersama Liliana Natsir, sekarang saya bersama Tontowi Ahmad, pasangannya peraih medali emas Olimpiade 2016.
Tadi pas pertandingan tuh kelihatannya menang straight game gitu kan.
Kita yang ngeliat sih kayaknya wah, menang gampang nih.
Cuma sebenarnya waktu di lapangan tegang nggak sih atau gimana?
Pastilah itu manusiawi ya.
Yang pasti intinya ya kuncinya kita harus selalu apa ya, selalu sadar diri, selalu tenang.
Selalu kalau saya pribadi sih saya berpikiran wah ini semua udah ada jalannya gitu.
Dan saya juga berusaha keras untuk mendapatkan poin demi poin gitu.
Kita sih ngeliatnya kan, ah, menang straight game.
tapi tegang nggak sih sebenarnya di lapangan tuh
Tegang itu malah sebelum main.
2 hari yang lalu saya, sudah 2 hari ini saya nggak bisa tidur.
Dan ya itu tegangnya itu ya malah sebelum-sebelumnya.
Pas sudah main, tegangnya sedikit, udah rasa hilang, udah.
Dan alhamdulillah dapat emas ya, Mas.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Sekali lagi selamat Mas Owi atas prestasinya.
Semoga akan menanjak terus karirnya.
Makasih. Terima kasih, Mas.
Dan jangan lupa salam semua untuk rakyat Indonesia.
Bisa ngomong ke kamera?
Ada yang mau disampaikan?
Saya mau berterima kasih untuk seluruh rakyat Indonesia yang telah mendukung di Rio de Janeiro.
Selamat Mas Owi sekali lagi.
Kita telah terhubung melalui telepon dengan Yuni Kartika, Kepala Humas dan Sosial Media PBSI.
Di Rio de Janeiro, Brazil untuk mengetahui informasi terkini terkait kemenangan Owi Butet.
ya selamat pagi
Selamat pagi waktu Indonesia atau selamat malam waktu Rio de Janeiro.
Mbak Yuni di sana bagaimana acara yang digelar di sana?
Apakah ada acara khusus untuk merayakan kemenangan dari pasangan Liliana Tontowi?
Iya, kita sejauh ini tadi setelah kemenangan oleh Butet.
Kita semua berkumpul dari perwakilan KOI, Satlak, maupun dari CBM sendiri.
Berkenan hadir untuk bertemu dengan Owi dan Butet.
Ya, tentu saja di jajaran PBSI sendiri, Pak Gita Wirjawan dan juga.
Wakil ketua kami Pak Fuad juga ada hadir, CDM badminton kami Pak Budi juga ada di sana.
Jadi memang kita tadi tidak ada acara khusus, tapi yang kita lakukan adalah memberikan selamat.
Kepada Owi dan Butet, juga kepada pelatih, asisten pelatih maupun semua jajaran yang sudah.
Membantu sampai Owi dan Butet ini bisa menjadi juara di Olimpiade ini.
Seperti itu, Mbak.
Ya, Mbak Yuni, kalau boleh di-review catatan dari pertandingan kemarin.
Apa saja yang bisa menjadi sebuah masukan ataupun sesuatu yang bisa menjadi catatan menarik dari pertandingan kemarin, Mbak?
Ya, memang kalau dilihat pertandingan hari ini sebenarnya kalau secara rekor pertemuan memang mereka unggul.
Sudah 81 ya.
Dan di pertemuan grup sebelumnya pasangan kita ini juga menang.
Tapi hari ini adalah pertandingan final di mana memang pastinya kalau secara mental itu lebih berat.
Dibandingkan pertandingan di babak penyisihan.
Tapi kami melihat Owi Butet sejak awal bertanding dari babak awal hingga final ini selalu bermain dua game.
Artinya kita bisa mengatakan bahwa mereka ada dalam kondisi yang fit dan mereka lagi sedang on fire ya untuk bermain di sektor ini.
Jadi memang kalau hari ini mereka yang keluar sebagai juaranya itu ya memang pantas seperti itu, Mas.
Baik, Mbak Yuni, lalu bagaimana kita kembali lagi ketika sebelum pertandingan ini dimulai, bagaimana ketika PBSI dan rekan-rekan di sana memuat

Kalau kata reporter dari CNN atau dari mana, dari Malaysia yang mengatakan bahwa Istora pindah ke Pavilion.
Tapi itu memang betul ya, tadi semua memberikan semangat baik kami dari PBSI, dari kedutaan maupun tamu-tamu kami dari Poli dan juga semuanya datang untuk.
Bersama-sama ya memberikan support kepada Owi dan Butet.
Dan itu memang yang kita bisa lakukan tadi di pinggir lapangan, Mbak.
Mbak Yuni, kalau boleh tahu kapan rencana kepulangan dari tim Indonesia kembali ke Jakarta nih, Mbak?
Ya, tim Indonesia atlet akan pulang tanggal 22, berarti 23 mereka.

21 dan 23.
Akan sampai di Jakarta.
Dan nanti akan ada.
Preskon langsung di bandara. Mohon kalau silakan kalau mau datang, Mbak, untuk menyaksikan Preskon dan juga Oli dan Butet penyambutan seperti itu. Penyambutan ya, baik.
Baik, terima kasih Mbak Yuni Kartika melaporkan langsung dari Rio de Janeiro, Brasil, dan bagaimana tadi motivasi yang telah dilakukan oleh rekan-rekan setim juga untuk mendukung Owi dan Butet.
Ya, dan mengembalikan lagi sejarah setelah sebelumnya di Olimpiade London kita tidak membawa emas dari bulu tangkis.